Ya, terkait sindiran atlet soal bonus kami bahas malam hari ini bersama Chandra Wijaya, salah satu legenda bulu tangkis Indonesia.
Mas Chandra, selamat malam.
Oke, Mas Chandra, saya minta tanggapan dulu soal sindiran soal bonus nih yang lagi ramai banget.
Yang lagi rame banget.
Bagaimana Mas Chandra?
Ya, memang ini menurut saya memang menjadi satu, apa ya, katakanlah bola panas ya.
Artinya yang memang dari dulu juga menjadi masalah yang tidak jelas atau tidak teratur, tidak tersistem dengan baik ya.
Jadi lagi ini kan perihal komunitas, apresiasi, penghargaan kepada prestasi anak bangsa, apalagi yang begitu sulit mencapai prestasi dunia.
Yang kita harapkan juga di Thomas Cup ya, apalagi 19 tahun.
Tentunya kita semua apa ya?
Pastinya bangga dan senang akan prestasi tersebut.
Tapi sebaliknya ya, kalau saya juga karena pernah merasakan, ya sebaiknya itu pemerintah dalam hal ini, ya mohon maaf ya, bukan berarti Presiden Jokowi yang tidak memperhatikan.
Ini kan kemarin tadi juga Pak Menpora atau beritanya ya.
Kebetulan saya masih di Bali.
Jadi Pak Presiden juga datang ke.
Nusa Dua, apresiasinya sangat bagus sekali ya.
Pemerintah sekarang, spontanitas dari presiden juga perhatiannya sangat luar biasa.
Tapi sekali lagi ini kan harus bisa menjadi kebijakan yang katakanlah betul-betul diamankan dan dibuat sistem yang jelas dan baku lah ya.
Kenapa tadi Anda sebutkan dari dulu ini tidak berjalan dengan
Yang tidak berjalan dengan baik itu komunikasinya, penyalurannya, atau apanya?
Kalau menurut saya sih memang apa ya?
Jadi saya sempat mengatakan bahwa pemain itu sekarang memang ya, orang yang gila.
Jadi buat pemain sekarang juga kita yang profesional aja yang betul-betul bisa.
Prestasi tingkat internasional itu maksudnya.
Berusaha maksimal untuk sendiri.
Tidak mengharapkan yang terlalu.
Apa ya, kita karena udah capek juga gitu loh, Mbak.
Saya mau membuat satu persepsi gini ya.
Atlet itu kan.
Sekarang itu netizen apalagi jadi trading ya.
Seperti wakil rakyat kan gitu loh.
Track 3.
iya trading ya
Perwakilan rakyat atau apa ya?
Kita tuh merasa sering kali tuh dikadalin gitu loh.
Jadi transaksional aja gitu.
Makanya saya lebih ke profesional itu maksudnya biar kita ya jelas dengan apa yang kita lakukan dengan sponsor kita.
Ya harapannya kalau PBSI atau pemerintah harus lebih dari itu dong harusnya.
Dikadalin itu maksudnya perihal bonus atau perihal apa nih Mas Chandra?
Loh, itu kan bonus.
Ada tidaknya seperti ini kan coba kalau nggak.
Ke publik.
Pasti nggak mungkin diperhatikan atau diurus atau diberikan.
Jadi seolah-olah atlet tuh kayak minta-minta atau apa ya, minta dihargai, padahal kita juga kalau dibilang gila bulu tangkis dari awal tuh maksud saya kita tuh nggak mikir ya.
Dari awal mau jadi juara dunia, mau berprestasi itu kayak.
Kita mencari penghargaan atau mencari uang gitu ya, saya kira itu nomor sekian sih.
Sepantasnya dan layak itu kan memang menjadi sistem yang harus dibakukan supaya apa?
Regenerasi orang tua pembinaan ya khususnya ke depan masa depan atlet pun menjadi terjamin dan lebih baik. Jadi.
oke mas yandra
Penyaluran bonus itu sebenarnya seperti apa skemanya atau mekanismenya? Apakah memang harus melalui federasi dari cabang olahraga yang bersangkutan atau langsung ke perorangan?
Kemudian memang seluruhnya masuk ke dalam atau untuk atlet tersebut. Mungkin nggak tahu zamannya Mas Chandra atau sekarang mungkin berbeda, tapi mungkin punya informasi soal ini?
Kepastian hukumnya atau legalitasnya atau kesepakatannya kan boleh ngasih boleh enggak, Mbak.
Makanya kan etikanya juga ya kita memang kurang sopan lah kalau kita minta ya atau anak-anak.
Ya, saya bukan berpihak pada teman-teman adik-adik saya di tim dia Thomas dan tim ya, maksud. Ya.
Kalau udah betul-betul kita udah berjuang, apalagi mengibarkan merah putih ya. Terus ya kayaknya.
Gimana ya? Iya ya, harus ada apresiasi dan tindak ada kelanjutan. Sudah cukup capek ya sebetulnya kalau atlet yang berpengalaman.
Gitu saya juga kayak kaptennya mungkin Hendra Ahsan yang gede-gede gitu juga udah rasanya.
Betul betul. Dan para atlet ini kan, teman-teman atlet ini kan berkompetisi, berprestasi itu kan.
Atas nama Indonesia kan, mengharumkan nama Indonesia, membawa nama bangsa. Oke, Mas Chandra.
Ke depannya kita akan banyak menghadapi event internasional, event olahraga.
Internasional dan cabang olahraganya pun juga sangat beragam, tidak hanya bulu.
Tangkis saja. Dengan kejadian seperti ini, apalagi kalau tadi Mas Chandra sampaikan perihal apa pendistribusian bonus atau pemberian bonus itu dari dulu sampai sekarang belum benar gitu, belum lurus.
Menpora, untuk pemerintah agar hal ini tidak menjadi perdebatan terus-menerus, ya kan, dan kisruh terus ke depannya. Mbak, gini Mbak, ya. Kalau menurut saya sih, dari pengalaman yang ada ya, sebetulnya pemerintah atau dalam hal ini Menpora, ya kita terima kasih sudah banyak.
Diperhatikan atau seperti sekarang untuk usaha dari beliau ada. Tapi menurut saya yang memegang.
Kebijakan atau yang bisa membuat suatu orang bilang ya kebijakan yang tidak populer ya, artinya.
Memberi mencetak sejarah itu, bahwa ya yang dahulu seperti yang katakanlah hal-hal yang kurang baik.
Yang sekarang dipersiapkan nih Mbak, tadi diulang ya, kalau bonus itu kan sifatnya insidensial gitu.
Kalau tidak ada rule yang jelas betul, jadi seolah olah ya dikasih boleh nggak boleh kan gitu loh.
Oke, mudah-mudahan. Nah, jadi terkait dengan itu, Mbak, apa seperti pemerintah memperhatikan.

Itu kan hanya perbincangannya sampai sekarang. Jadi maksud saya.
Senior veteran, ya saya juga tentunya bisa merasakan seperti kemarin Pak Tan Yu Hok juga ya kebetulan.
Contoh yang nyata juga almarhum Bu Ferawati misalkan ya. Jadi ini juga menjadi PR kita.
Juga kan, artinya ketika misalnya sulit, susah, baru pemerintah itu ya jadi.
Sistemnya itu belum terjadi dan dibuat secara baik gitu ya, sehingga insidensial aja.
Sifatnya gitu. Jadi nanti berikut-berikutnya pasti akan terjadi seperti ini lagi menurut saya. Oke, intinya kita.
Tunggu komitmen pemerintah untuk serius menyelesaikan apa yang terjadi di dunia.
Olahraga jangan sampai berlarut-larut ya. Apa sih yang nggak bisa sebetulnya dibuat ya? Baik, Mas Chandra. Perlu waktu, tapi ya keseriusan goodwill-nya itu yang memang dari.
Dulu tidak jelas atau kurang cepat ya.
Dan kurang keras gitu maksud saya.
Baik, Mas Chandra, mohon maaf saya harus potong.
Untuk bangsa dan negara.
Ya, Mas Chandra, maaf.
Karena waktu kita sangat terbatas.
Mudah-mudahan suara dari Mas Chandra.
Mewakili teman-teman atlet.
Khususnya dari bulu tangkis bisa didengar oleh.
Menpora malam hari ini.
Yang tidak bisa hadir untuk berdialog dengan kami.
Terima kasih Mas Chandra Wijaya.